Sementara itu Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Tak mau ambil pusing dengan protes warga pasar ikan.
Pasalnya sejauh ini menurut Ahok,
Pemerintah provinsi sudah memberikan yang terbaik untuk warga pasar ikan.
Pemerintah provinsi akan segera memperbaiki sejumlah fasilitas rumah susun yang rusak.
Sebagaimana dikeluhkan oleh warga.
Meski begitu, Pemprov DKI bersikeras tidak akan melakukan negosiasi apa pun.
Dengan warga pasar ikan dengan alasan tanah di kawasan tersebut.
Memang milik pemerintah DKI Jakarta.
Marunda, makanya kalau bilang pintu rusak kita perbaiki.
Memang Marunda kan proyek lama yang kurang baik.
Nah, sekarang kita terus perbaiki.
Nah, kamu kalau punya rumah, beli bikin rumah baru juga kadang-kadang bisa rusak.
Jadi kalau saya mindahkan orang ke tempat yang lebih tidak baik.
Oh, saya dilema.
Tapi kalau saya pindah dari lebih baik.
Hanya ada sekelompok orang marah-marah, saya diamin aja. Ya.